Alam Bantimurung di Maros, Sulawesi Selatan masih menjadi salah satu tempat wisata terfavorit di Sulawesi Selatan. Tak hanya wisatawan lokal, ratusan wartawan asing dari berbagai negara menjadikan Bantimurung sebagai destinasi liburan yang wajib mereka kunjungi. Pada Minggu siang, 200 wisatawan asing yang baru turun dari kapal pesiar di Pelabuhan Soekarno-Hatta Makassar disambut secara khusus oleh pihak pengelola dengan prosesi adat. Selain pemandangan air terjun setinggi 40 meter, kesejukan alam di dalam areal wisata ini juga menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi para wisatawan mancanegara maupun lokal.
Wajah Bantimurung yang lebih tertata rapi.
Di masa libur Natal dan Tahun Baru ini,
Jumlah pengunjung di Bantimurung bisa mencapai 5.000 orang setiap harinya.
Kepadatan jumlah pengunjung ini sendiri terlihat di beberapa
Tempat, mulai di bawah air terjun hingga di pinggir jalan.
Yang dimanfaatkan sebagai tempat beristirahat oleh sebagian pengunjung bersama keluarga.
Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.